Reuniannya. Ya. Makasih ya, Jak. Iya, Assalamualaikum. Mama, Ronron haus. Udah sana, minum di dapur. Itu bukan si Ojak ya?
Mantan lo zaman SMP.
Be, Mila mau ke warung dulu ya, Be.
Mau beli bukaan buat.
Lo masih marah sama
Rumahnya Babe Haji Naim tahu kagak?
Saya kan pakai masker.
Jadi gitu ceritanya, Be.
Mila udah kagak tahan.
Dari pagi sampai malam.
Duit makan sama duit sekolahnya si Ronron dari mana?
Dari mertua, be.
Dari awal gue emang udah kagak setuju lo kawin sama si Gopur.
Kagak dengerin Babe sama almarhum maknya.
Kudunya lo sadar dari dulu.
Sebelum semua kejadian.
Kalau Babe kagak keberatan, Mila sama Ronron mau tinggal di mari.
Tapi kalau Babe keberatan, kagak apa-apa kok, Be.
Mila juga ngerti.
Babe sih seneng lu mau nemenin gua.
Yang udah lama hidup kesepian.
Mau makan, makan sendiri.
Ngopi, wah ngopi sendiri.
Mila sama Ronron bakal di sini nemenin Babe.
Dulu.
Bang, bang.
jalan kemana lu
jalan kemana lu
Apa sih, Bang? Ya.
kenapa sih bang
Mulut lu bau jengkol.
Cendol.
Biar kata gua seneng lu sama si Ronron tinggal di mari.
Tapi tetep aja lu kudu ngomong sama laki lu.
Kagak mau abe.
Babe aja yang ngomong.
Basah nih tangan gua.
Lah, ini kan gang buntu.
Tenang aja, Om.
Nah, sekarang udah aman.
Pinter juga lu, Ron.
Saya.
Mungkin kakak Tisnanya tidur kali.
Ya udah deh, Kakak.
Kita pulang aja yuk.
Biarin Rika yang kasihin ke Kakak Tisna.
Kalau menurut papa nih ya, mendingan dipikirin lagi lah, baik-baik.
Sebelum semuanya ketelanjuran.
Jadi keputusan mama udah bulat tuh.
Mama mau pindah masih babe?
Ya kagak, Be.
Tadi lo bilang lu udah bulet.
Ya bukan ngatain itu mah.
Dari dulu lo emang kagak pernah jujur.
Pokoknya mama kagak demen.
Papa tiap hari kerjaannya mancing mulu di empang.
Ya udah, kalau gitu besok-besok Papa mancing di laut aja ya.
Gimana rumah tangga lu mau pada benar?
Kalau urusan yang penting aja lu pada bikin buat bercanda.
Biar kata lu kagak setuju.
Pokoknya si Ronron sama si Mila kudu tetap tinggal di kemari.
Ojak nganterin ronron.
Terusin dah reuniannya.
Udah sana, minum di dapur.
Itu bukan si Ojak ya?
Mantan lu zaman.
Tempe.
Be, Mila mau ke warung dulu ya, Be.
Mau beli bukaan buat ntar sore.
Ya.
ntar kebun sore lagi
Duitnya, Be.
Kan gininya nih kalau ada lu.
Ya udah Rika, aku langsung pamit ya.
Enggak sekalian buka puasa di sini aja, Kakak.
Gak usah, lain kali aja.
Kak Tisna, kok pakai masker?
Oh iya, ini ada burger dari kakak Angga.
Eh, Tati mau belanja juga?
eh tati mau belanja juga

Kenapa lagi sih lo?
Itu yang barusan lewat.
Sampai jumpa.